Selamat siang, Anda kembali menyaksikan Gomudik bersama saya Aziza Hanum.
Antrean kendaraan masih terjadi di Pelabuhan Gilimanuk, Bali.
Pemudik harus antre 5 hingga 7 jam untuk menyeberang ke Pulau Jawa.
Antrean kendaraan terjadi di pintu utama masuk Pelabuhan Gilimanuk, Jembrana, Bali pada Sabtu pagi.
Antrean ini memanjang hingga 6 km di luar pelabuhan.
Pemudik yang menggunakan berbagai kendaraan ini harus antre sampai 5 jam.
Untuk mendapatkan giliran masuk ke kantong parkir yang ada di dalam pelabuhan.
Namun meski sudah ada di tempat parkir pelabuhan pun,
Pemudik tetap harus menunggu antrean masuk kapal.
Untuk bisa masuk ke kapal, pemudik juga harus antre hingga 2 jam.
Pelabuhan Gilimanuk melayani penyeberangan ke Pulau Jawa.
Pihak KSDP Gilimanuk menyiapkan 48 kapal.
Untuk mengangkut para pemudik.